Dalam perayaan ulang tahunnya yang ke-17 kali ini,
CT Arsa mengambil tema.
Satu tujuan untuk Indonesia lebih baik.
Acara ini digelar dengan nuansa tradisional yang menginspirasi.
Kegiatan ulang tahun dibuka dengan tarian tradisional.
Diiringi musik karawitan yang dibawakan oleh para siswa.
Acara dilanjutkan dengan tur sekolah SMA unggulan CT Arsa Foundation.
Ketua CT Arsa Foundation,
Anita Ratnasari Tanjung dalam sambutannya mengatakan,
Saat ini mereka telah berhasil meluluskan 1.161 siswa.
Sebanyak 96% lulusannya berhasil diterima.
Di sejumlah perguruan tinggi negeri terbaik di Indonesia.
Ditambahkan Anita Ratnasari Tanjung,
Pembangunan CT Arsa Foundation dimulai di Deli Serdang, Sumatera Utara.
Pasca gempa dan tsunami yang dahsyat menerjang Aceh.
CT Arsa juga membuat program literasi pada 2020.
Program literasi ini telah hadir di 12.000 lokasi di seluruh pelosok Indonesia.
CT Arsa juga meluncurkan program literasi digital yang dapat diakses oleh siapa saja.
Dalam situs literasi digital,
Terdapat berbagai materi pembelajaran yang dapat diunduh secara gratis.
UI, ITB, UGM, 11 Maret, Brawijaya, dan lain-lain.
Dan bukan hanya itu saja.
Memperoleh berbagai penghargaan Olimpiade.
Alhamdulillah, dari mereka juga.
Anita mengajak berbagai pihak untuk berkolaborasi.
Bersama-sama bahu-membahu untuk memutus mata rantai kemiskinan.
Agar Indonesia menjadi lebih baik.
Sukoharjo, Jawa Tengah.